Presiden Amerika Serikat Joe Biden mengatakan bahwa pandemi COVID-19 sudah berakhir di Amerika Serikat.
Beberapa hari sebelumnya, Badan Kesehatan Dunia WHO mengatakan bahwa akhir dari pandemi sudah ada di depan mata.
Bagaimana keadaannya di Indonesia? Kita akan bahas bersama dengan Kasubdit Dukkes Satgas COVID-19 Nasional,
Alexander Kaginting. Selamat sore, Pak Alex.
Selamat sore, salam sehat.
Salam sehat. Lalu berikutnya ada epidemiolog UGM Bayu Satria Wiratama. Selamat sore, Pak Bayu.
Sore Mas Reza.
Saya pertama ke Pak Alex dulu. Pak Alex, ini statement dari WHO mengatakan bahwa ujung pandemi sudah ada di depan mata.
Ditambah dengan Joe Biden yang mengatakan bahwa pandemi sudah berakhir di Amerika Serikat.
Sebenarnya bagaimana kondisi di Indonesia saat ini?
Ya, jadi bahwa Indonesia dalam mengelola pandemi ini tetap mengikuti aturan yang ditetapkan oleh Badan Kesehatan Dunia, yaitu WHO.
Statement WHO yang menyatakan ada di depan mata.
Ataupun sejauh di depan mata, itu menandakan bahwa semua negara harus tetap bersiap dan harus tetap waspada.
Kendatipun kita dalam posisi angka infeksi yang menurun, tetapi laporan kita per hari ini masih ada sekitar 26.000 yang kasus aktif.
Dan kemudian kasus konfirmasi per hari ada 2.500-an.
Dan angka yang meninggal memang kecil kalau dibandingkan dengan saat kita dalam 2020.
Tapi masih tetap ada.
Lebih kurang 15 sampai 20 per hari.
Dan laporan-laporan dari evaluasi apakah oleh Kementerian Kesehatan dan Satgas memang terjadi penurunan.
2 minggu terakhir ini ada penurunan kasus aktif, penurunan kasus kematian, tapi bukan berarti infeksi itu sudah berhenti.
Persoalannya adalah bahwa virus ini mudah menular.
Virus ini mudah mutasi.
Dan kemudian kita sudah melakukan gerakan vaksinasi.
Gerakan vaksinasi itu kalau kita lihat dari vaksinasi.
Artinya masih banyak penduduk Indonesia yang belum booster.
Dan kita ketahui bahwa imunitas itu akan turun dengan sendirinya seiring dengan waktu bagi mereka yang sudah vaksinasi.
Karena imunitas itu bisa berasal dari mereka yang pernah terinfeksi dan sembuh.
Dan yang kedua, mereka yang mendapat vaksinasi.
Ini menjadi PR kita.
Sehingga sampai saat ini kita masih melaksanakan PPKM.
Sebagai pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat di Indonesia.
Walaupun memang PPKM itu Jawa Bali dan luar Jawa Bali.
Di level 1, ini bukan berarti bahwa kita melonggarkan secara total.
Pelonggaran-pelonggaran sudah dilakukan.
Secara bertahap tapi terbatas.
Mengingat pemulihan ekonomi juga adalah bagian target di dalam kita untuk recovery.
Sehingga PPKM ini harus masih menjadi instrumen kita.
Dan PPKM ini adalah model Indonesia.
Dan ini adalah cara Indonesia dalam rangka penanggulangan COVID.
Sehingga tidak mungkin bisa kita samakan bagaimana Amerika.
Ataupun negara tetangga kita Malaysia, ataupun di Eropa.
Menyamakan konsep dalam penanggulangan COVID.
Karena negara kepulauan, negara-negara dengan development itu akan berbeda.
Sehingga inilah yang menjadi cara kita.
Sebagaimana yang disampaikan oleh Bapak Presiden.
Jadi kalaupun kita misalnya ingin melonggarkan,
Tapi pelonggaran itu tetap dengan pembatasan-pembatasan.
Paling tidak, protokol kesehatan harus masih diterapkan.
Kemudian regulasi protokol perjalanan dalam negeri.
Luar negeri, dan kemudian gerakan vaksinasi.
Pak Alex, berarti bisa dikatakan kondisi kita saat ini.
COVID-19 bisa terkendali secara nasional begitu, Pak?
Ya, jadi kalau kita lihat 3 bulan terakhir ini,
Setelah kita mendapat lonjakan yang cukup tinggi kemarin.
Ini sudah mulai turun.
Dan tentu kenapa ini turun?
Tentu karena ada komitmen pemerintah melalui PPKM.
Kemudian komitmen pemerintah melalui gerakan vaksinasi.
Satu lagi adalah regulasi Satgas.
Yaitu protokol perjalanan dalam negeri.
Dan protokol perjalanan luar negeri.
Jadi inilah yang mengatur.
Supaya dinamika infeksi dan kemudian dinamika penanggulangan itu bisa harmoni dan konsisten.
Baik, baik. Saya ke Pak Bayu.
Pak Bayu, tadi Pak Alex sudah menjelaskan bagaimana kondisi di sini yang bisa dibilang cukup terkendali begitu.
Menurut Anda terlalu dinikah?
Tadi WHO mengatakan bahwa pandemi sudah ada di depan mata.
Atau justru sudah cukup begitu?
Ya, kalau kita cermati pernyataannya WHO,
Itu artinya kita sudah semakin melihat ujung dari pandemi ini.
Kalau itu memang.
Ya, saya rasa saya setuju juga karena
Vaksinasi di banyak negara juga sudah mulai bagus.
Walaupun memang masih ada PR, terutama di benua Afrika.
Di benua Afrika itu vaksinasinya kalau kita lihat di setiap negaranya itu masih sangat rendah sekali.
Sehingga ini jadi PR semua seluruh negara kalau memang mau.
Status pandeminya dicabut ya.
Pasti mereka harus salah satunya membantu benua Afrika ini gimana caranya nata vaksinasi.
Karena bisa jadi mereka akan menjadi sumber varian-varian baru.
Seperti selama ini kebanyakan berasal dari Afrika.
Sehingga itu salah satu PR-nya. Kalau memang mau mengejar pandemi berakhir,
Selain juga tadi vaksinasi di seluruh negaranya.
Dipastikan terutama yang lansia itu sudah sangat tercukupi.
Tapi kita lihat vaksinasi lansia kita masih ini cukup bisa dibilang agak stagnan.
Jalan di tempat gitu.
Masih kesusahan untuk menaikkan angkanya.
Oke, baik Pak Alex.
Tadi Anda mengatakan juga bahwa sekarang statusnya sudah bisa dikendalikan begitu ya.
Dalam kasus COVID-19 nasional.
Sebenarnya bisa dilihat dari data mana sih, Pak?
Apakah rendahnya infeksi atau mereka yang dirawat di rumah sakit?
Rendahnya angka kematian yang tadi Anda sampaikan juga.
atau justru dari banyaknya jumlah wakil yang dikendalikan
Jumlah warga yang sudah vaksin ketiga atau booster?
Ya, banyak varian yang memang berpengaruh.
Di samping juga kepatuhan masyarakat terhadap protokol kesehatan.
Yang kedua adalah cakupan vaksinasi antara vaksinasi satu dan kedua ini sudah tinggi.
Dan yang berikut juga adalah angka dirawat di rumah sakit.
Jadi angka dirawat di rumah sakit ini kalau kita lihat di dalam 2 minggu terakhir itu.
Maka yang dirawat itu.
Jadi artinya tidak ada gelombang yang naik.
Artinya, kesadaran masyarakat sudah semakin tinggi.
Masyarakat yang bergejala dan batuk-batuk ataupun gejala respirasi.
Dia sudah akan mengisolasi sendiri di rumah.
Tapi persoalannya adalah bahwa kendali testing.
Kendali pelacakan kontak ini harus tidak boleh turun.
Jadi kendati pun kendali,
Maka pelacakan kontak ini harus terus ditingkatkan.
Termasuk juga mereka yang influenza like illness.
Dengan gejala gejala flu.
Ini tentu harus benar-benar menjadi sasaran kita.
Kalau Anda batuk dan flu, maka jangan keluar rumah.
Kalau Anda masih batuk dan flu, maka pakailah masker.
Dan kemudian yang menjadi catatan kita adalah bahwa vaksinasi booster pertama.
Dan ini juga menjadi catatan juga.
Agar ini juga harus bisa dikejar.
Sehingga booster yang ketiga bagi masyarakat ini harus bisa merata.
Baik di Jawa Bali maupun juga di luar Pulau Jawa dan Bali.
Termasuk sampai kabupaten dan kota.
Dan kalau kita lihat cakupan per hari ini masih kecil.
Dibandingkan dengan waktu kita vaksinasi 1 dan 2.
Ini juga menjadi persoalan dan tantangan kita.
Dan termasuk juga mengenai lansia.
Tentu jawabannya adalah supaya lansia bisa tercapai.
Dan kemudian juga vaksinasi ketiga bisa tercapai.
Tentu bagaimana pemerintah juga punya komitmen untuk menyiapkan akses dan akselerasi.
Jadi tidak cukup akses saja, tapi akselerasi juga ada.
Jadi kalau kita masih ingat waktu vaksinasi satu dan vaksinasi kedua,
Itu hampir di semua kecamatan, hampir semua di daerah ada sentra vaksinasi.
Dan sekarang seharusnya dinamikanya harus sama.
Tapi tentu ini kembali lagi kepada strategi kita.
Agar vaksinasi ini untuk meningkatkan imunitas ini bisa terus berjalan.
Dan ini bukan hanya menjadi gerakan pemerintah, tapi juga menjadi gerakan masyarakat.
Yang penting adalah bahwa booster itu bukan syarat untuk perjalanan.
Tapi booster itu adalah syarat untuk bisa meningkatkan imunitas kita.
Supaya kalau kita terinfeksi, tidak sampai dirawat di rumah sakit.
Kalau kita punya comorbid, tidak membawa kegagalan di dalam pengobatan.
Jadi ini yang perlu disampaikan.
Terus menerus masyarakat bahwa vaksinasi ketiga ataupun booster bukan semata-mata sebagai syarat perjalanan.
Kendatipun itu diatur di protokol perjalanan dalam negeri ataupun protokol perjalanan luar negeri.
Dia lebih untuk meningkatkan imunitas.
Vaksinasi ketiga booster lebih untuk meningkatkan keselamatan dirinya.
Keselamatan keluarganya, dan keselamatan masyarakat.
Baik, akselerasi vaksinasi itu penting.
Jemput bola juga mungkin bisa ditambahkan di sana begitu ya.
Saya ke Pak Bayu.
Pak Bayu, sebenarnya tadi statement dari WHO sudah ada.
Pak Jokowi juga menyatakan bahwa status pandemi yang bisa mencabut adalah dari WHO begitu.
Sebenarnya apa saja syarat yang menyatakan bahwa pandemi nanti sudah selesai begitu?
Salah satu indikatornya pandemi terjadi itu kan ada penyakit yang menimbulkan.
Beban kesehatan di banyak negara di hampir semua benua.
Nah, kalau vaksinasi misalnya sudah cakupannya cukup tinggi,
Di semua negara dan COVID tidak lagi menjadi beban kesehatan.
Terutama di banyak negara di dunia.
Tentu saja artinya keberadaan COVID ini menjadi tidak beda dengan influenza misalnya.
Saat itu WHO bisa mencabut status pandeminya.
Walaupun memang dalam artian COVID-nya masih ada.
Tapi beban yang ditimbulkan oleh COVID ini menjadi berkurang sangat berkurang atau bisa dikatakan menjadi sangat ringan.
Nah, itu kan ditunjukkan dengan apa indikatornya seperti yang disampaikan Dr. Alexander Ginting tadi.
Kalau salah satunya adalah yang dirawat di rumah sakit, yang meninggal itu turun.
Kasus mungkin ada, tapi tidak tinggi.
Yang penting yang dirawat di rumah sakit, yang meninggal itu bisa ditekan serendah mungkin.
Nah, ini kalau semua terjadi di semua negara, hampir semua benua, di semua benua,
Ya, salah satunya itu status pandemi bisa dicabut sama WHO.
Harapannya itu tidak jauh lagi kalau kita lihat tingkat vaksinasinya.
Walaupun beberapa kelompok umur itu memang masih menjadi PR di banyak negara.
Salah satunya Indonesia kaitannya dengan lansia.
Baik, baik. Sebenarnya juga minggu lalu WHO mengatakan bahwa menjadi pekan
Dengan angka kematian terendah dari Maret 2020 sampai dengan pekan lalu begitu.
Saya ke Pak Alex. Pak Alex, dari kedua statement baik dari Joe Biden

Membuat masyarakat kita hanyut dalam euforia.
Pada akhir pandemi.
Nah, menurut Anda strategi apa dari Satgas agar prokes dari masyarakat ini tetap ditegakkan?
Walaupun ada dua statement tadi.
Ya, artinya Satgas dan juga Kementerian Kesehatan dan seluruh elemen pemerintahan.
Tidak boleh bosan-bosannya untuk tetap mengingatkan bahwa protokol kesehatan ini.
Harus bisa diterapkan di dalam kita beraktivitas.
Dan yang kedua yang penting bahwa kalau kita bergejala,
Tentu yang pertama kita jangan melakukan perkunjungan ke area publik.
Dan kalaupun terpaksa, kita tetap harus menggunakan masker.
Yang berikut adalah kelompok populasi yang rentan.
Jadi mereka yang lansia, mereka yang dengan punya penyakit penyerta,
Ini juga harus tetap waspada.
Jadi kewaspadaan ini yang harus perlu kita tingkatkan terus menerus.
Pelonggaran memang penting.
Karena kita juga harus mementingkan pemulihan ekonomi.
Dan pemulihan ekonomi ini kita pentingkan dalam rangka bahwa Indonesia harus bangkit.
Dari masalah pandemi.
Tetapi kita juga harus jaga supaya juga jangan terjadi transmisi.
Baik di tingkat komunitas maupun juga di tingkat keluarga.
Tentu ini membangun kesadaran masyarakat, merubah perilaku harus terus-menerus disampaikan.
Inilah yang menjadi pekerjaan Satgas pada saat ini.
Perubahan perilaku untuk hidup berperilaku bersih, PHBS.
Dan kemudian ini harus disosialisasikan.
Tapi yang menjadi catatan kita juga adalah bahwa kelompok lansia.
Kelompok yang populasi rentan juga harus beramai ramai untuk tetap ikut.
Mengantri untuk mendapatkan vaksinasi ketiga.
Oke, baik. Saya ke Pak Bayu.
Pak Bayu, tadi Pak Alex mengatakan bahwa pelonggaran itu penting.
Nah, menurut Anda, dengan saat ini kondisi yang tadi Pak Alex katakan bahwa sudah terkendali.
COVID-19 begitu ya. Perlukah ada pelonggaran-pelonggaran lagi dalam saat ini?
Ya, kalau pelonggaran yang lain selain ini mungkin saya rasa. Hmm?
Ya, mungkin melonggarkan di daerah-daerah yang dengan vaksinasi yang sudah tinggi.
Kemudian juga vaksinasi dosis lengkap di lansia juga sudah cukup tinggi.
Itu mungkin bisa mulai dilonggarkan kayak di dalam mall.
Itu tidak terlalu diketatkan lagi menggunakan masker.
Kecuali misal di angkutan umum yang lebih padat lagi. Jadi kayak
Lebih dilonggarkan lagi.
Kan mall sekarang dia tidak sepadat kalau di transportasi umum.
Nah, itu mungkin boleh restriksi masker bisa mulai dicoba.
Tapi hanya di daerah-daerah yang tadi saya
Angka vaksinasinya sudah sangat bagus.
Itu mungkin kayak di Jakarta, mungkin di Jogja.
Tapi tentu saja kalau memang mencoba seperti itu,
Ya harus dipantau kasus harian dan peningkatan kasus kematiannya gitu.
Jadi kalau misalnya dilakukan terus kemudian.
Itu mungkin bisa dicoba seperti itu.
Tapi walaupun kayak gitu.
Memang sebenarnya sekarang di mall aja.
Di Jogja aja itu sudah mulai jarang yang pakai masker.
Jadi di dalam mall udah nggak ada yang pakai masker.
Ya nggak ada yang negur.
Tapi nggak apa-apa asal mereka sudah.
Vaksin itu tidak masalah. Itu.
Karena kalau yang salah satu yang menjadi tujuannya kan.
Kalau udah divaksin, ya kalau kena ringan.
Tidak sampai berat.
Jadi ya nggak masalah kalau misalnya sudah divaksin, oke.
Masker bolehlah dilepas.
Tapi kalau di tempat yang padat lagi, misalnya kayak di transportasi,
Karena itu juga jauh lebih padat.
Sehingga risiko kena COVID itu jauh lebih tinggi lagi.
Pak Alex, bagaimana Anda menanggapinya?
Tadi Pak Bayu bilang bahwa di Jogja ternyata dalam mall aja.
Masih sudah banyak yang lepas masker begitu ya.
Apakah pelonggaran seperti itu juga sudah terpikirkan dari Satgas?
Ya, jadi artinya memang saya setuju dengan apa yang disampaikan.
Bahwa kalau misalnya pelonggaran itu akan bertahap.
Kalau tingkat vaksinasinya lebih tinggi.
Tetapi kita juga harus tetap melakukan pelacakan kontak.
Dan melakukan gen sequencing untuk melihat apakah ada varian baru datang atau tidak.
Karena kenaikan kasus kalau kita pelajari di Indonesia.
Selalu kena oleh kenaikan.
Jumlah virus oleh karena varian baru.
Dan kemudian juga oleh karena libur yang panjang misalnya.
Oleh karena itu juga kita menjadi catatan bahwa kita sekolah misalnya sudah dilonggarkan.
Bahwa anak sekolah sudah melaksanakan pendidikan.
Sebagaimana yang lebih normal dibandingkan dengan tahun yang lalu.
Tetapi apa yang diatur oleh keputusan bersama empat menteri ini harus dilaksanakan.
Jadi misalnya penghentian sementara pembelajaran tatap muka.
Hanya bisa dilakukan pada rombongan belajar yang ada COVID-nya.
Kalau tidak, tidak. Jadi sekolah masih terus berjalan misalnya.
Dan kemudian pelacakan kasus di sekolah.
Kenapa anak sekolah penting?
Karena anak sekolah ini kalau dia misalnya terjadi angka positivity rate tinggi,
Ini juga akan berdampak kepada rumah tangga dan kepada desa.
Ini salah satu contoh mengenai pelonggaran dalam bidang pendidikan.
Jadi pelonggaran di bidang pendidikan tentu dampaknya adalah supaya anak-anak bisa bersekolah.
Tapi untuk mereka yang pergi ke mal dan pergi ke kantor,
Sampai sekarang sebenarnya belum ada pencabutan untuk tidak memakai masker.
Oleh karena itu, Satgas tetap berharap bahwa security,
Petugas-petugas di daerah mal, petugas di daerah terminal.
Demikian juga di stasiun, ini semua bertindak sebagai satgas.
Kita lihat flight attendant ya, pramugari di pesawat, itu semua bertindak sebagai satgas.
Mereka mengatur kapan berdiri, kapan antri.
Bangku mana yang harus duluan turun.
Dan kalau makan minum baru buka masker.
Kalau tidak harus pakai masker terus, tidak boleh banyak berbicara.
Seperti ini yang kita inginkan.
Apa yang dilakukan di dalam penerbangan itu sudah baik.
Tapi ini juga harus diterapkan di terminal, di stasiun.
Karena bagaimanapun juga masalah penularan, masalah klaster masih ada, walaupun sporadis.
Ya, menuju garis finish jangan sampai kita lengah begitu ya Pak Alex ya.
Pak Bayu, tadi Pak Alex mengatakan.
Mengenai varian baru begitu, menurut Anda seperti apa?
Melihat dengan kondisi sekarang yang cukup terkendali di dunia.
Apakah nantinya akan ada varian baru dan jika ada,
Apakah nanti akan lebih parah daripada yang sekarang?
Ya, mungkin kalau bicara varian baru, mungkin akan ada varian baru yang lebih menular.
Dan dia akan lebih tingkat keparahannya lebih tinggi.
Tapi selama sudah divaksin paling tidak dosis
Ataupun bahkan sudah di booster, itu tingkat keparahannya masih bisa ditekan.
Selama ini kita lihat.
Varian-varian baru pun belum ada yang bisa secara signifikan menaikkan angka statistik kematian di
Terutama kalau kita lihat di Indonesia.
Ini memang menunjukkan bahwa ada varian baru ya mungkin seperti Omicron kemarin.
Jadi kasusnya naik, tapi yang masuk rumah sakit atau yang meninggal itu tidak terlalu signifikan.
Jadi mungkin varian baru akan lebih ke arah dia lebih mudah menular.
Sehingga ketika ada varian baru,
Terus masuknya pas ada.
Event kayak Lebaran atau mungkin akhir tahun.
Pas itu ada varian baru muncul, nah kita harus waspada.
Tapi waspadanya istilahnya agak lebih diketatin sedikit.
Sehingga ketika masuk ya kasusnya tidak terlalu tinggi.
Kalaupun tinggi ya kasus kematiannya tidak meningkat dengan cukup signifikan.
Salah satunya kan selama belum ada varian baru ini seperti sekarang,
Ya, yang dikejar adalah vaksinasinya.
Sebisa mungkin semuanya yang rentan.
Ya kayak lansia.
Itu semua divaksin.
Oke, baik. Minimal dosis lengkap, kalau bisa sampai booster.
Biar lengkap begitu ya. Tapi kira-kira saya mau tanya dulu ke Anda.
Apakah memang dibutuhkan untuk booster kedua seperti nakes saat ini?
Kalau untuk masyarakat umum belum perlu.
Yang paling penting dikejar dosis lengkap sama booster satu.
Oke, baik. Booster 2 masih belum perlu dilakukan.
Lalu ke Pak Alex.
Pak Alex, kira-kira menurut Anda
Kapan Indonesia siap nih untuk menuju ke akhir pandemi seperti dengan statement dari WHO?
Ya, jadi artinya bahwa Indonesia memerlukan satu fase.
Jadi fase transisi ini artinya fase di mana masyarakat tetap waspada.
Dan tetap siap.
Sementara pemerintah juga masih tetap punya komitmen.
Di dalam rangka menjaga keamanan dan keselamatan rakyat.
Karena itu adalah tuntutan konstitusi.
Tapi rakyat juga punya kontribusi di dalam menyelenggarakan seluruh aturan yang ditetapkan oleh pemerintah.
Misalnya protokol perjalanan dalam negeri ataupun protokol perjalanan luar negeri.
Kalau kita lihat datanya Kementerian Kesehatan mengenai varian Omikron BA4, BA5 per hari.
Itu hampir seluruh provinsi itu sudah ditemukan BA5.
Kendatipun memang DKI Jakarta, Jawa Timur, Bali, Jawa Barat, Riau paling banyak.
Tapi itu di semua provinsi ditemukan dan dilaporkan.
Berbeda dengan Omikron BA4.
Jadi artinya naik turun BA5 dan BA4 ini harus tetap dimonitor.
Oleh karena itu tugasnya pemerintah lah melalui laboratorium di daerah masing-masing untuk tetap memonitoring ini.
Dan tentu fase transisi ini dinamikanya tentu ada.
Bisa diperpanjang, bisa diperpendek.
Tetapi harapan kita tentu kita memasuki tahun 2023 ini akan semakin baik.
Tentu ini akan seiring dengan bagaimana taat.
Rakyat dengan protokol kesehatan.
Dan juga sebagaimana besarnya juga komitmen pemerintah untuk tetap mengejar dosis vaksinasi ketiga ataupun booster pertama.
Booster kedua hanya diperlukan kepada mereka yang bekerja di daerah-daerah risiko tinggi seperti rumah sakit, klinik, dan sebagainya.
Karena mereka adalah garda terdepan.
Dan kemudian selalu mendapat kasus-kasus dengan varian yang baru.
Baik, Pak Alex, betul sekali berarti menuju garis finish.
Jangan sampai kita lengah begitu ya.
Terima kasih Kasubdit Dukes Satgas COVID-19 Nasional Alexander Kaginting.
Lalu epidemiolog UGM Bayu Satria Wiratama.
Terima kasih sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Salam sehat.